Beginilah kesibukan di apartemen kambing ekor gimbal.
Di sentra ternak Desa Awar-Awar.
Kecamatan Asem Bagus, Situbondo.
Dinamakan apartemen kambing karena kandang dibuat bertingkat.
Dan kambing dikelompokkan sesuai dengan berat dan harganya.
Meski diisi hingga 450 ekor kambing,
Kandang tidak bau dan kumuh.
Karena kotoran kambing tidak langsung turun ke lantai.
Selain itu, semua kambing berbagai jenis ini.
Tertata rapi di setiap kelas kamar apartemen.
Model peternakan ala apartemen yang sudah dirintis.
Sejak 3 tahun lalu ini menjadi keuntungan tersendiri.
Bagi peternak dan konsumen.
Karena kesehatan dan kebersihan kambing lebih terjamin.
Karena di sini kan tempatnya bersih ya.
Terus kalau milih itu nyaman.
Karena ini kan kayak apartemen kambing gitu.
Jadi kambingnya kan jumlahnya banyak.
Variasinya juga banyak dari harga itu.
Variasi juga banyak.
Jadi kita milihnya itu bisa puas gitu.
Sesuai dengan anggaran yang kita punya.
Alhamdulillah kalau tahun ini dibandingkan tahun kemarin itu.
Misalnya yang sapi itu di masjid itu dialihkan ke kambing.
Karena penyakit PMK ini.
Sampai berapa persen peningkatan dibanding tahun lalu?
Oh, ada 90%.
Para pembeli juga dapat menitipkan kambing yang sudah dibeli di kandang ini.
Sampai hari Idul Adha secara gratis.
Setiap kambing yang telah dibeli dan dititipkan akan ditandai.
Agar tidak tertukar saat pengiriman.
Harga kambing di sini hampir sama dengan di tempat tempat lain.
Yakni antara 2,5 juta hingga 4 juta rupiah.
Saya nggak ngajar buru Pak.
Setelah membeli hewan kurban, biasanya.
Biasanya yang jadi masalah yaitu bagaimana membawanya ke lokasi pemotongan kurban.
Masalah ini justru membawa berkah bagi penyedia jasa angkut hewan.
Di pasar ternak di Desa Jurang, Kudus, Jawa Tengah,
Belasan ojek kambing meraup rupiah jelang Idul Adha.
Menggunakan sepeda motor yang dimodifikasi dengan keranjang angkut.
Mereka bisa mengantar hingga 7 ekor kambing tiap harinya.
Padahal pada hari biasa mereka hanya mengantar satu hingga dua kali.
Tarifnya pun cukup terjangkau, yakni 20 hingga 30 ribu rupiah.
Untuk satu ekor kambing tergantung lokasi yang dikirimkan.
Dalam sehari belasan penyedia jasa ojek kambing Pasar Pon Desa Jurang Kudus ini.
Mampu meraup pendapatan sekitar 100 hingga 250.
Pada momen jelang Hari Raya Kurban.
Tim Liputan CNN Indonesia.